Beginilah kondisi bangunan Sekolah Dasar Negeri 057 Desa Papandangan, Kecamatan Anreapi, Polewali Mandar, Jumat siang.
Halaman serta 8 dari 9 ruang kelas di sekolah ini dipenuhi material lumpur tebal dan bebatuan.
Kondisi tersebut memaksa pihak sekolah meliburkan para murid lantaran ruangan tidak dapat difungsikan.
Salah satu ruangan yang berfungsi sebagai perpustakaan rusak parah dipenuhi bebatuan yang terbawa banjir.
Sementara meja dan kursi berhamburan di dalam ruangan dan penuh lumpur.
Berbekal alat seadanya, sejumlah guru berupaya menyingkirkan material lumpur sembari mengamankan barang di kelas yang masih bisa digunakan.
Banjir terjadi akibat meluapnya sungai kecil di belakang sekolah pasca hujan dengan intensitas tinggi mengguyur kawasan tersebut.
Kemarin lagi ini memang tidak terlalu deras hujan, cuman mungkin di dalam yang deras.
Makanya hujan kemarin itu di depan sekolah ini.
Seperti sungai, seperti sungai.
Karena aliran air di situ sudah masuk di sini di kolong rumahnya masyarakat.
Kemarin itu tidak sampai masuk di kolong ruangnya masyarakat.
Tetapi kemarin mencapai masyarakat saja kemarin itu takut mendekat ke sini.
Pak dia bilang, kita takut jangan sampai kita terbawa arus.
Peristiwa serupa juga melanda sekolah ini pada 26 Agustus.
Pihak sekolah berharap pemerintah segera mencari solusi agar sekolah ini tidak menjadi langganan banjir.
Selain mengganggu proses pembelajaran, juga mengancam keselamatan para murid dan guru. Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.